Terima kasih masih di Kompas Siang bersama saya Mario Sarong.
Saudara, kita ke informasi dari mancanegara. Tentara Israel.
Menemukan tiga jenazah warga Israel di Gaza.
Salah satunya warga Jerman Israel yang diculik di festival musik.
Saat serangan kelompok Hamas 7 Oktober 2023.
Dua jenazah lain adalah seorang perempuan berusia 28 tahun dan pria 56 tahun.
Namun Israel tak merinci di mana ketiga jenazah ditemukan.
Saat ini Israel menyerang wilayah Rafah yang diklaim Israel sebagai basis kelompok Hamas.
Dan tempat penyekapan warga Israel yang diculik.
Israel menyatakan ada 100 warganya yang disandra kelompok Hamas.
Sementara 35 ribu warga Palestina meninggal dalam serangan Israel ke Gaza.